Gimana kondisi Bapak setelah saya tinggal?
Saya sudah lebih baik, Pak.
Tadi juga saya sudah suruh anak istri saya makan, Pak.
Karena melihat kondisi saya sudah lebih baik.
Ini ada bapak-bapak dari tim penyidik kepolisian.
Siang ingin berbicara dengan Pak Sumarno.
Saya harap Pak Sumarno sudah siap untuk memberikan jawaban yang jujur ya.
Insya Allah, Pak Al.
Kami ingin meminta keterangan Bapak terkait kasus pembunuhan Roy Alfahri 4 tahun yang lalu.
Baik, Pak. Saya siap.
Pertama-tama yang ingin kami tanyakan.
Saat kejadian itu, kami sempat mencari Bapak.
Tapi Bapak tidak pernah hadir dalam panggilan kami.
Bahkan Bapak menghilang dari rumah dan tempat kerja.
Saat itu Bu Elsa menemui saya.
Lalu apa yang dilakukan Bu Elsa?
Dia membayar saya dengan uang sebesar 500 juta dan saya disuruh menghilang dari Jakarta.
Saya ulangi keterangan dari Pak Sumarno. Jadi Bu Elsa menyuap Bapak 500 juta agar Bapak menghilang.
Dari Jakarta. Begitu, Pak? Benar, Pak.
Saat saya dipanggil ke kantor polisi, Bu Elsa pun menemui saya, Pak.
Dia menemui saya di tempat kerja. Saya udah kasih kamu uang 500 juta. Dan kita juga udah
Kerja. Itu bukan urusan saya. Saya pokoknya nggak mau tahu ya. Kamu harus keluar dari perusahaan ini.
Dan saya mau kamu pergi jauh dari sini. Saya udah kasih uang kamu 500 juta. Atau kamu mau saya
Penjara. Saya akan tetap kerja di sini, Bu. Demi anak saya yang sedang sakit.
Dan Bu Elsa nggak bisa paksa saya. Toh saya juga nggak ngomong apa-apa kok ke Pak.
Al dan Bu Andin. Kecuali kalau ibu mau.
Membantu pengobatan anak saya. Dan mengikuti saya pulang kerja dengan mobilnya sampai saya celaka, Pak.
Aku
Astagfirullah.
Bentar biar saya lihat ya.
Nggak ada siapa-siapa.
Apa cuma orang yang kebetulan lewat aja tadi?
Kayaknya bukan orang yang lewat tadi.
Tapi memang ada yang menguping pembicaraan di dalam.
Kerudung ini pasti punya Elsa.
Dia pasti ke sini mencari Sumarno.
Kenapa buru-buru sih?
Kerudung kamu sampai jatuh nih.
Kerudung gue jatuh lagi.
Aldebaran bener-bener tahu kalau gue ada di sini.
Saya nggak ngerti deh.
Gak usah berkelit, Elsa.
Saya tahu kamu di Jayakarta Hospital kan?
Barusan kamu sudah dengar kan?
Semua kesaksian dari Sumarno tentang kamu.
Sebentar lagi, Elsa.
Sebentar lagi kamu gak akan lolos.
Kamu pasti akan membayar semuanya, Elsa.
Al, kamu jangan ngaco ya, Al.
Jelas-jelas mama saya udah ngakuin semuanya ya, ah.
Kenapa sih kamu terus-terusan desek saya?
Kalian semua gila.
Sekarang kamu udah gak bisa lari ke mana mana.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Satu buat kamu, satu buat aku, satu lagi buat Catherine.
Terima kasih calon istri.
Kamu tuh apaan sih, mulai deh gombalnya.
Kamu tuh bukan hanya perhatian ke aku aja ya.
Tapi ke adik aku juga.
Jadi perhatian aku, sayang aku yang udah ada jadi bertambah semuanya.
Ya, aku harus baik dong ke adik kamu.
Eh, oh iya, adik aku ada di atas, kita langsung ke atas aja yuk.
Tapi bentar, aku cobain dikit dulu.
Kita ke atas yuk.
Dek, buka deh bentar.